Ya mas, ada apa?
Pak, tolong amanin bapak yang satu ini.
Karena dia sempat menipu saya, Pak.
Eh, kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Bisa-bisanya lo nuduh bokap gue penipu.
Gue bener-bener gak tahu kalau om ini tuh bokap lo, sumpah.
Kalau gue tahu dia bokap lo, gue juga pasti memperlakukannya dengan baik.
Sumpah, swear gue bakal sungkem ke dia.
Tadi sih iya om, kita ada kelas bareng.
Tapi abis itu kita misah, ini aja saya lagi nyariin dia.
Oh gitu ah. Kalau gitu berarti pangeran ada di kampus dong sekarang.
Om pengen ketemu sama dia.
Katanya kalau pangeran sama putri udah jadian, mereka udah resmi pacaran.
Jadi Om mau restuin hubungan Putri dan Pangeran.
Kalau bener Om Alex restuin pangeran buat jadian sama Putri.
Gue pasti bakal ikut seneng dengernya.
Kamu masih bisa dengar suara Om kan?
Om, kebetulan saya udah sama pangeran nih, Om.
Bener, saya kasih teleponnya ke pangeran ya, Om.
Serius, bokap nelfon lo?
Halo, ada apa, Pa?
Kok papa nelfon Gio?
Maaf kalau Papa harus telpon temen kamu Gio ya.
Karena Papa nggak tahu harus telepon siapa lagi.
Nomor HP Papa kan masih di blok sama kamu.
Jadi papa terpaksa nyari kamu lewat teman-teman kamu.
Ada apa, Pak?
Papa sadar, Pangeran.
Kalau selama ini papa sering maksain kehendak papa sama kamu.
Kalau papa nggak restuin hubungan kamu dan nolak hubungan kamu sama Putri.
Jadi Papa akan berusaha sekarang ini bagaimana caranya untuk bisa memperbaiki hubungan Papa dengan Putri.
Supaya kamu bisa balik lagi ke papa dan hubungan kita bisa baik seperti dulu lagi.
Papa serius, Pa?
Papa mau nerima hubungan aku sama Putri.
Makanya Papa akan lakukan apa pun supaya hubungan kita bisa kembali seperti dulu lagi.
Papa kepingin ketemu sama Putri, sama kamu bertiga.
Makasih banyak ya, Pa.
Papa tahu nggak ada yang bikin aku lebih bahagia ketimbang denger papa nerima hubungan aku sama Putri.
Pak Bos, udah sampai. Ya, ya, ya.
pabos sudah sampai
pak boss udah sampe
Baskoro sebenarnya saya sama sekali nggak kenal dengan Pak Baskoro yang Pak Haris maksud itu.
Makanya saya mutusin untuk datang ke sini untuk bicara langsung dengan Pak Haris.
Karena memang saya bingung Pak Haris datang ke kantor saya untuk menanyakan Pak Baskoro.
Ternyata Bu Lydia mengaku gak kenal Baskoro.
Tapi kenapa Bu Lydia sampai bela-belain datang ke kantor Pak Haris?
Kalau emang Bu Lydia nggak tahu tentang Baskoro.
Jo, saya turun, Jo.
Lo mau terima ajakan gue untuk makan siang bareng.
Apalagi sekarang semobil sama lo.
Rasanya tuh kita kayak udah adik sama kakak tau.
Oh ya Put, boleh bantuin gue cek HP gue nggak di tas gue?

Lo.
Nomornya sih nggak dikenal.
Lo mau gue bantuin jawab teleponnya terus loudspeaker?
Kayaknya nggak usah deh, Put.
Pasti itu orang iseng atau enggak kayak fans fanatik gue gitu yang suka nelponin.
Nanti juga berhenti sendiri.
lepaskan aja sih

dan nonton video beliau ya
Ini yang gue tahu.
Mel itu benci banget sama gue.
Tapi begitu gue lihat perubahan dia.
Karena kayaknya Mel beneran udah berubah.
Apalagi Mel juga dukung ibu sama Om Raymond.
Gue harap dengan perubahan Mel,
Ibu bisa bahagia sama Om Raymond.
Kenapa Mel tiba-tiba ngebatin kayak gitu?
Gue jadi inget sama sifat Mel sebelumnya.
Sumpah, gue bosen banget.
Padahal Mel kelihatannya enjoy aja. Tapi kok dia ngebatin kayak gitu ya?
Mel, kalau lo biasanya nyetir dengerin lagu, nggak apa-apa, puter aja lagunya.
Lo gak keberatan?
Ya enggak lah, gak apa-apa.
Dengerin musik emang naikin mood banget deh.
Semoga aja makin lama hubungan gue sama Mel makin baik.
Om, Om, ampun Om.
Saya nggak ada bermaksud seperti itu, Om.
Beneran maafin saya, Om, please.
Sumpah, Om, saya udah cinta banget sama Citra.
Lo kenapa sih, Tak?
Pasti terjadi sesuatu sama Papa sama Ata, ya kan?
Sekarang kamu cerita ke Citra.
Apa yang sudah pernah kamu lakukan ke saya?
Kalau gue ceritain semua ini ke Citra, udah pasti Citra bakalan marah banget sama gue nih.
Aduh, gimana ya?
Kasih tahu gue sekarang.
Ayo buruan kasih tahu gue ada apa.
Kok lo aneh gitu sama bokap gue?
kok lo malah diem aja sih
mau sampe kapan lo diem

Mau sampai kapan lo
Kalau kamu
Kamu kasih tahu apa yang terjadi.
Jadi gini, Cit.
Saya tahu, pasti Bapak mau modusin saya kan?
Emang ya zaman sekarang banyak banget modusnya.
Udah gak main SMS lagi ya?
Makanya Bapak datang ke kampus elit ini buat nipu.
Kenapa saya mesti ketemu sama pemuda yang gak sopan ini lagi sih?
Eh, bapak sendiri ngapain di sini?
Ya mas, ada apa?
Pak, tolong amanin bapak yang satu ini.
Karena dia sempat menipu saya, Pak.
Eh, kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Bisa-bisanya lo nuduh bokap gue penipu.
Gue bener-bener gak tahu kalau om ini tuh bokap lo, sumpah.
Kalau gue tahu dia bokap lo, gue juga pasti memperlakukannya dengan baik.
Sumpah, swear gue bakal sungkem ke dia.
Harusnya kamu bisa menjaga sikap.